Makanan penutup yang satu ini memang sering menjadi favorit banyak orang.
Kini perpaduan rasa es krim menjadi semakin unik.
Tidak hanya rasa-rasa klasik seperti coklat, vanila, dan stroberi saja.
Di Indonesia, beberapa produsen es krim menciptakan ide dan rasa yang inovatif.
Ini dia beberapa rasa es krim yang bisa dibilang unik dan kreatif.
Inilah kreasi Holy Ice Cream.
Produsen es krim daring yang mulai berjualan sejak Agustus 2000.
Holy Ice Cream terinspirasi untuk membuat rasa-rasa unik.
Dari makanan dan minuman sehari-hari yang biasanya tidak dijadikan hidangan penutup.
apa yang menarik dari mencoba es krim
Berawal dari kecintaan akan es krim ya.
Jadi saya itu tipe orang yang kalau
Abis makan makanan berat tuh harus ditutup dengan dessert gitu.
Jadi emang suka banget sama namanya es krim.
Nah, terkadang berpikir es krim variannya nggak terlalu banyak gitu.
Banyakan yang kayak basic-basic.
Terus saya mikir gimana kalau seandainya saya bikin rasa yang unik.
Yang saya juga penasaran pengen coba gitu.
Dan akhirnya saya coba-coba bikin, terus ternyata menurut saya enak.
Saya kasih ke keluarga juga mereka bilang enak gitu.
Jadinya saya coba untuk bawa ke pasar gitu.
Dan ternyata responnya juga oke sih gitu.
Menurut Evelyn, saat membuat es krim dengan rasa unik,
Butuh waktu yang cukup lama untuk bereksperimen.
Untuk membuat es krim rasa mie instan.
Evelyn mencampur bahan dasar es krim dengan komponen mie instan.
Harga es krim yang dijual Holy Ice Cream berkisar dari 45 hingga 65 ribu rupiah.
Dan inilah respon konsumen terhadap es krim dengan rasa unik yang mereka lahap.
Kalau sering sih sering banget, kayak seminggu sekali gitu suka.
Terus habisnya satu cup gitu paling 2 harian udah habis sih.
Soalnya kan rasanya jarang, terus unik banget kan.
Kayak belum ada pernah, sebelumnya kan belum ada.
Jadi kayak penasaran aja mau cobain gitu.
Cuma yang soda badak sih saya suka sih.
Es krim lain yang juga berinovasi adalah Eskimomo.
Salah satu varian rasa yang unik adalah rasa gurih cemilan.
Warnanya yang terang menarik perhatian banyak konsumen di media sosial.
Nah, sekarang balik lagi ke Holy Ice Cream.
Saya penasaran.
Penasaran dengan es krim rasa mie instan yang diklaim belum dijual di tempat lain.
Saya kira awalnya rasanya tidak akan nyambung, tapi ternyata bisa.
Jadi hal pertama yang saya rasakan adalah manis dari gula dan krim di bahan dasar es krimnya.
Baru kemudian saya rasakan kegurihan dari mie instan.
Rasa gurih dari mie instan itu sangat khas dan di atasnya juga ada bawang goreng.
Dan bawang goreng ini menambah tekstur es krim.
Semua komponen ini menciptakan cita rasa yang sweet and savory atau manis dan gurih.
Menurut saya enak.
Tapi ini mungkin bukan buat semua orang.
Tapi tidak bisa dipungkiri ini adalah rasa es krim yang paling unik yang saya pernah cicipi.
Karmel Mursalim, Indra Setiawan, Jakarta.